Dinas Kesehatan Provinsi Bali mengencarkan vaksinasi booster.
Menyusul meningkatnya kasus aktif COVID-19 di Bali yang mencapai lebih dari 1.200 orang.
Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Bali, Inyoman Gede Anom di Nusa Dua Bali Jumat siang mengatakan,
Kasus harian COVID-19 di Bali masih di angka 2 hingga 3 digit per hari.
Hingga 18 Agustus 2022, akumulasi kasus positif mencapai 165 ribu kasus.
Dengan kasus aktif sekitar 1.200 orang.
Dari kasus aktif ini lebih dari 80% menjalani isolasi mandiri atau tidak bergejala.
Sementara yang dirawat di rumah sakit sebagian besar adalah pasien dengan komorbid.
Lansia hingga belum menjalani vaksinasi.
Pemerintah Provinsi Bali kini tengah menggencarkan melakukan vaksinasi booster.
Untuk melindungi warga Bali menyusul Bali yang sudah terbuka untuk wisatawan lokal dan mancanegara.
Vaksin booster di Bali telah mencapai 72% dari target 3,5 juta penduduk.
Itu karena ada varian yang baru itu, yang BA4 dan BA5 itu yang karena cepat menular.
Tapi itu sudah gejala justru ringan, karena yang dirawat juga sedikit.
Jadi ini pun yang positif pun kebanyakan dari screening ya.
Screening artinya orang itu sehat-sehat semua.
Pas kena screening dia, pas lagi perjalanan keluar.
Luar Bali kan kena ya positif.
Saya sudah mengkalkulasi yang paling tinggi itu komorbid sama belum vaksin.
Jadi tolong yang belum vaksin itu yang tinggi sekali angka kematiannya.
Belum vaksin, belum vaksin 1, 2, 3, belum vaksin sama sekali.
Dan itu mungkin karena mereka itu rata-rata lansia.
Yang meninggal rata-rata di atas umurnya di atas 70-an.
Ada malah ada yang 92 tahun, itu biasanya kebanyakan mereka belum vaksin.
Dan ada komorbid.